Presiden RI Joko Widodo memastikan kesiapan Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur untuk digunakan sebagai rumah sakit darurat COVID-19.
Presiden Jokowi menyatakan Asrama Haji Pondok Gede diprediksi mampu menambah kapasitas tempat tidur pasien COVID-19 hingga 990 tempat tidur.
Presiden Joko Widodo meninjau lokasi Rumah Sakit Darurat Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur yang digunakan sebagai tempat perawatan darurat bagi pasien COVID-19.
Dalam peninjauan tersebut, Presiden Jokowi didampingi Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin dan Menteri Pekerjaan Umum Basuki Hadimuljono.
Dalam keterangannya, Asrama Haji Pondok Gede memiliki kapasitas 900 tempat tidur, 50 tempat tidur ICU,
Serta 40 tempat tidur HCU.
Jokowi juga telah memerintahkan Menteri PUPR untuk segera menyelesaikan persiapan asrama haji mendatang.
PU kemarin, dan saya tadi sudah perintahkan agar dalam 2 hari ini bisa diselesaikan sehingga nantinya hari Kamis kita harapkan sudah bisa dipakai dan dioperasikan. Pemerintah juga menambah 7.000 tempat tidur isolasi di Rusun Nagrak dan Rusun Pasar Rumput.
Serta 950 tambahan tempat tidur untuk rumah sakit yang membutuhkan.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menjelaskan bagi masyarakat DKI yang positif COVID-19 dan melakukan isolasi mandiri,
Disediakan 11 platform telemedicine atau pengobatan jarak jauh untuk konsultasi dan obat gratis dari Kementerian Kesehatan.
Kerjasama dengan BNPB.
Di DKI kita akan membangun 900 tempat tidur untuk merawat pasien COVID di Wisma Haji di Pasar Rebo.
Mudah-mudahan itu bisa beres dalam 2 hari ke depan.
Sehingga 900 tempat tidur kita baru bisa kita buka.
Ditambah ada 50 tempat tidur ICU.
Bekerja sama dengan Kementerian BUMN.
Terima kasih dengan Pak Erik.
Kita akan persiapkan.
Di tengah melonjaknya kasus positif COVID-19 di tanah air,
Pemerintah kini tengah mempersiapkan Asrama Haji Pondok Gede sebagai salah satu rujukan rumah sakit darurat bagi pasien COVID-19.
Direncanakan Rumah Sakit Darurat Asrama Haji ini akan siap pada Kamis besok dan mampu menampung hingga 900 pasien.
Lima gedung Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur kini tengah dipersiapkan untuk menampung pasien COVID-19 di DKI Jakarta dan sekitarnya.
Direncanakan rumah sakit darurat ini akan mampu menampung 860 pasien isolasi dan 40 pasien HCU, High Care Unit.
Jumlah ruang perawatan pun masih bisa bertambah sesuai situasi.
Sementara itu, sebanyak 376 tempat tidur juga dipersiapkan untuk para tenaga medis.
Persiapan teknis ini telah dilakukan sejak 3 hari lalu dan ditargetkan akan selesai pada Kamis besok.
sebanyak satu ratus lima puluh pekerja terlibat dalam proses penyelenggaraan
Terlibat dalam proyek lintas sektor ini.